Alat Remotely Operated Vehicle atau ROV yang digunakan tim SAR gabungan untuk pencarian KM Sinar Bangun mengalami gangguan.
Di saat yang bersamaan, Basarnas dan pemerintah Kabupaten Simalungun tengah melangsungkan pertemuan dengan pihak keluarga korban.
Sejak pencarian hari ke-10, Basarnas terbantu dengan ROV atau alat yang dapat mengambil foto dan video di bawah air hingga kedalaman 1000 meter.
Dari ROV itulah lokasi KM Sinar Bangun ditemukan di kedalaman 455 meter di bawah perairan Toba.
Namun hari ke-14 di masa perpanjangan pencarian korban, ROV mengalami gangguan.
Bahkan ROV sempat hilang dan akhirnya ditemukan.
Untuk sementara alat tersebut tak dapat digunakan. Dalam waktu yang bersamaan, Basarnas bersama pemerintah Kabupaten Simalungun.
Tengah mengumpulkan keluarga korban di kantor Bupati Pematang Raya, Simalungun untuk menawarkan dua opsi.
Opsi pertama tetap mengambil jasad korban.
Dengan resiko rusak dan opsi kedua merelakan jasad serta melakukan doa dan tabur bunga.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Pelabuhan Tigaras, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Roni, selamat sore. Sejauh ini
Bagaimana proses evakuasi korban yang memang masih diduga
Berada di kedalaman 455 meter ini, Roni?
Selamat sore, Ferdi.
Bahwa pada hari ini di hari ke-14 di mana masa pencarian diperpanjang 3 hari sejak kemarin.
Dan kalau Anda lihat di belakang saya ada kapal-kapal yang berlabuh.
Ini biasanya kapal yang biasa digunakan untuk melakukan pencarian.
Namun hari ini sejak siang tadi sekitar pukul 12 waktu Indonesia Barat tidak melakukan pencarian.
Diakibatkan karena cuaca yang bisa dikatakan hujan.
Dengan intensitas ringan hingga sedang di perairan Toba.
Dan tadi ROV juga dibawa ke posko ini, tempat saya berdiri sekarang ini.
Di mana kita tadi sempat melihat bahwa ROV mengalami gangguan dan tidak dapat digunakan untuk sementara waktu.
Karena selama ini beberapa hari sejak hari ke-10 pencarian, ROV ataupun Remotely Operated Vehicle ini digunakan bisa dikatakan cukup efektif, Ferdi.
Dengan mengetahui bagaimana lokasi di kedalaman 450.
empat ratus lima puluh lima meter yang diduga adalah bangkai kapal
Kemudian ada foto yang bisa diambil dengan ROV ini berserta video yang mengindikasikan bentuk jenazah dan juga bangkai kapal.
Seperti itu, ada bentuk besi, besi dan tali yang menyerupai kursi dari kapal KM Sinar Bangun V.
Nah, namun akibat dari gangguan yang dialami oleh ROV ini, maka untuk sementara pencarian dihentikan dan ROV ini tidak dapat digunakan.
Namun di lain kesempatan di tempat saya berdiri sekarang ini merupakan posko tim SAR gabungan di mana.
Para petinggi dari Basarnas saat ini tengah menuju ataupun tengah berada melakukan perundingan di Pematang Raya. Ini.
Tepatnya di kantor Bupati bersama dengan Bupati Simalungun JR Saragih untuk melakukan perundingan bersama dengan pihak keluarga korban.
Hal ini memang seperti yang direncanakan kemarin oleh JR Saragi untuk melakukan pembicaraan ataupun berdiskusi dengan pihak keluarga.
Ada dua opsi yang ditawarkan dalam perundingan ini, Ferdi.
Di mana opsi pertama adalah bila tetap melakukan pengangkatan terhadap jenazah yang ada di kedalaman 455 meter ini.
Maka akan ada risiko rusaknya jasad tersebut.
Bisa bercerai berai seperti itu ataupun berceceran di dalam air karena memang di dalam kedalaman 455 meter ini.
Arus di dalam Danau Toba ini bisa dikatakan cukup deras dan tentunya alat yang digunakan bisa dikatakan belum ada.
Sehingga tali yang dikaitkan dalam beberapa hari ini dengan menggunakan ROV sejauh ini.
Bisa dikatakan belum cukup efektif untuk bisa mengangkat dalam kondisi utuh ke permukaan.
Itu opsi pertama, apakah keluarga akan menerima kondisi tersebut atau tidak.
Kemudian opsi kedua adalah bila diyakini bahwa akan ada kesulitan-kesulitan yang lain yang akan ditempuh.
Karena kalau kita lihat alat yang selama ini digunakan bisa dikatakan belum mumpuni.
Alat yang selama ini diperkirakan untuk bisa mengangkat tersebut berupa berbentuk robot yang memiliki arm yang saat ini baru ada di Surabaya.
Yang dimiliki oleh.
Singapura, kemudian belum ada memerlukan waktu yang cukup lama untuk mendatangkan alat tersebut.
Yang sehingga memerlukan waktu juga kapal yang besar untuk bisa mengoperasikan alat tersebut di sini.
Nah, dengan opsi kedua tersebut tentunya akan ada upaya nantinya untuk kepada pihak keluarga dirundingkan untuk merelakan.
Akhirnya tentu dengan doa dan tabur bunga ataupun proses pengangkatan ini dihentikan.
Jadi opsi ini saat ini tengah dirundingkan.
Saya tadi sempat mengontak humas dari Basarnas namun belum mendapatkan informasi apakah perundingan ini telah selesai atau belum.
Namun kita masih menunggu tentunya apa keputusan dari pihak keluarga korban dan juga Basarnas serta dari pemerintah Kabupaten Simalungun terhadap proses pencarian yang diperpanjang 3 hari ini.
Ya, Roni, kalau memang belum ada keputusan strategis terhadap dua opsi yang ditawarkan ini,
Apakah Anda kemudian sudah mencoba mencari tahu apa respon keluarga kemudian dengan opsi-opsi yang akan disampaikan nanti kepada pihak keluarga khususnya?
Tidak semua berada di Kabupaten Simalungun memang.
Dan rata-rata dari mereka umumnya memang secara mayoritas menginginkan untuk bagaimana jasad bisa kembali.
Namun setelah mendapatkan informasi dari berbagai pihak termasuk dari konferensi pers yang dilakukan oleh Kabasarnas di Jakarta.
sekarang ini menjelaskan bicara pak ferdinand

Mereka juga terkadang anggota keluarga ikut diajak melakukan pencarian di KMP Sumut 1 dan KMP Sumut 2.
Pada beberapa hari saat saya juga mengikuti pencarian Ferdi, ada sejumlah anggota keluarga yang juga ikut melihat.
Mereka sendiri mengikuti bagaimana sulitnya medan di perairan Toba ini saat ada gelombang.
kemudian bagaimana tali atau pukat harta
Atau pukat harimau dilemparkan yang juga bisa dikatakan tidak gampang.
Butuh bisa dikatakan hampir 50 hingga 100 orang untuk menarik.
Yang tentu saja hal ini bisa dikatakan tidak terlalu, kapasitasnya hanya terbatas seperti itu.
Nah, ini yang sudah diperhatikan sejak 14 hari oleh pihak keluarga.
Yang tentunya tentu mereka memiliki opsi-opsi realistis yang tentunya akan mereka pilih setelah berunding nanti bersama pemerintah Kabupaten Simalungun.
Baik, terima kasih Roni Satria langsung dari Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.